Iya, ini dia ya film yang kalau Anda lihat sekarang di bioskop membuat film-film lain turun layar.
Karena semuanya pasti ingin nonton The Avengers.
Memang film ini sangat fenomenal, pemirsa.
Dan di balik film fenomenal ini ternyata ada buah karya anak bangsa di dalamnya.
Sudah ada hadir ya di Good Morning animator asal Indonesia yang turut menggarap pembuatan The Avengers Infinity War.
Wow, dari tangannya ini loh tercipta film yang tadi kita tonton. Cie.
Itu film keren banget loh, Mas.
Hebat ya, maksudnya one of the best ini sih Avengers menurut saya sejauh ini.
Dari sang pembuat sendiri gimana nih komentarnya?
Tim animasinya gimana? Iya.
Memang challenge-nya gede karena audience ekspektasinya pasti sangat tinggi.
Jadi adalah komitmen kita untuk benar-benar ngedeliver hasil yang sesuai ekspektasi.
Gitu. Karena kita juga nggak mau audiens pada kecewa.
Awalnya terlibat ke proyek.
Avengers ini gimana sih ceritanya, Mas Roni?
Saya emang kerjanya di sebuah visual effects studio.
Jadi memang spesialisasi kami itu mengerjakan pembuatan efek visual untuk film-film skala besar ya.
Nah, dalam hal ini Infinity War juga termasuk salah satu proyek yang kami kerjakan jadinya.
Dan juga ada banyak lagi ya film-film yang memang menggunakan special effect itu.
Nah, kalau jalan ceritanya Mas Roni kan berarti sekarang di Singapura, ya kan?
Gimana caranya animasi Indonesia?
Bisa gabung ke.
Animator Indonesia ya.
Ya, animator Indonesia bisa gabung ke perusahaan animasi luar?
Itu sebenarnya kesempatannya terbuka untuk siapa aja ya.
Karena kita melihat, maksudnya perusahaan-perusahaan tersebut akan melihat apakah memang kita punya skill yang memenuhi standar kebutuhan mereka.
Jadi kalau misalnya ada orang atau artis dalam artian seniman ya yang pengen kerja ya tinggal.
Menaikkan skill level mereka memenuhi standar yang internasional dan itu akan tercipta sendirinya.
Karena sangat kompetitif gitu.
Kalau Mas Roni sendiri mengawali karir sebagai animator itu seperti apa sampai akhirnya sekarang ini ya ini salah satu achievement sih ya.
Bisa terlibat di sebuah film yang begitu epic ya, Avengers dan juga bahkan beberapa film lainnya.
Film besar lainnya kan kayak Warcraft juga kalau tidak salah Mas Roni juga terlibat di situ ya.
Iya, bahkan lulusannya bukan animasi kan?
Lulusannya tuh arsitek.
Oh, dari arsitek malah. Nah, ini makanya ceritanya lebih seru lagi nih, Mas. Gimana, Mas, awalnya bisa?
Dulu awalnya kuliah arsitektur di UI ya, di Depok.
Oke, anak Depok nih ceritanya ya.
Ya, cuman pas di awal apa akhir-akhir masa kuliah gitu mulai ngerasa kayak nggak cocok.
Dan kalau aku lanjutin, aku ngerasa I will just be an average.
Nggak akan bisa meraih passion secara.
Masterpiece lah ya gitu ya.
Optimal gitu ya.
Nah, saat yang sama kita juga berkenalan dengan yang namanya 3D software.
Karena kita pakai buat visualisasi desain kan.
Nah, sejak itu saya mengerasa dan mencari informasi, ternyata lebih banyak penggunaan software-software kayak gitu itu.
Untuk animasi, untuk visual effects, untuk film.
Dan itu kesempatannya sebenarnya jauh lebih besar.
Dan saya melihat tadi fenomena tadi di mana yang dibutuhin hanya skill level yang bisa bersaing secara internasional.
Dan perusahaan-perusahaan tersebut di luar sana dia nggak peduli kamu latar belakangnya siapa, berasal dari mana.
Ya, punya skills maka bisa gitu ya.
Nah, terus gimana, Mas? Maksudnya dari ketika Mas Roni itu punya keinginan untuk gabung apa ya berkarir di situ, itu kan prosesnya pasti panjang tuh.
Belajar dulu, terus meet the standard, itu kayak gimana prosesnya dan berapa lama?
Saya sih nggak pernah belajar secara formal, jadi selalu otodidak.
Awalnya mulainya otodidak, itu kurang lebih 6 bulan ya.
Bulan saya udah lulus kerja, tapi kerja sebagai graphic designer. Terus.
Malamnya belajar otodidak tentang CGI, Computer Graphic Imagery.
Baru setelah 6 bulan akhirnya coba-coba cari kerja.
Ada satu studio yang waktu itu buka di Batam.
Nah, itulah jadinya batu lompatan pertama saya.
Di Batam untuk masuk benar-benar ke industri animasi.
Apa itu proyek pertama di Batam yang dikerjakan dulu?
Proyeknya judulnya Sing to the Dawn.
Sing to the Dawn itu dialihbahasakan ke audiens Indonesia jadi Meraih Mimpi.
I see. Dari situ terus kemudian selanjutnya?
Itu saya kemudian pindah ke Singapura, tapi kerja ke studio lokal Singapura.
Terus setelah itu ada open recruitment begitu ya? Atau
Prosesnya sama seperti itu ya?
Ya, tetap cari-cari kesempatan gimana bisa berkembang lagi ke perusahaan yang lebih besar.
Ke proyek yang lebih challenging gitu kan.
Iya, jadi kayak sama kayak batu lompatan saya ke industri itu di Batam.
Saya juga butuh batu lompatan baru lagi untuk masuk Singapura.
Baru dari Singapura buka jalur lagi gitu kan.
Oke, jadi prosesnya panjang tuh Dan.
Ya panjang banget itu kan learning by doing juga.
Dan tadi juga belajar secara otodidak.
Tapi sebenarnya kalau di Indonesia sendiri nih, misalkan ada animator-animator muda.
Mau belajar dan mau masuk ke dunia internasional, itu wadahnya ada gak sih?
Iya, berangkat dari pengalaman saya sendiri itu.
Saya juga inisiatif di waktu luang saya dan saat ini saya udah bikin tim untuk.
Jadi yang terlibat dan mengajarkan adalah orang-orang yang memang aktif.
Masih aktif di industri.
Jadi ilmu yang kita berikan, kurikulum yang kita berikan juga sesuai yang meet the standard of the industry.
Kursus online saya ya bengkelanimasi.com.
Oh, di bengkelanimasi.com. Wah, saya bisa ikutan. Nanti saya mau bikin animasi juga.
Saya pengen saya jadi Iron Man gitu kan.
Keren ya, lumayan.
Animasinya di Wakanda lagi ya. Wah.
Mas, apa rasanya gitu sekarang Mas Roni ya sudah terlibat di begitu banyak nih proyek film-film besar.
Film-film box office bahkan saya tidak bisa membayangkan ya, menggambarkan rasanya bahwa ketika lagi nonton tuh.
Ini nih gue ada di sini nih, ini bagian yang saya kerjakan nih gitu.
It's a mixed feeling ya. Jadi pertama sih pasti puas dan proud ya, karena it's my work being
Jadi ada satu momen pas proyek pertama atau kedua saya sih kayaknya yang.
Pas saya ngerjain Pacific Rim yang pertama tahun 2013 itu ya. Pacific Rim yang pertama, oh,
Pada saat kita nonton di bioskop, saat adegan yang saya kerjain muncul gitu di layar.
Bagaimana mereka mengenjoy yang saya kerjakan.
Karena in the end of the day ini kan entertainment. Iya, betul. Jadi peran saya adalah mengentertain audience gitu. Iya.
Dan melihat ekspresi mereka jadi wah gile.
Nah Mas, ini kan sekarang gini ya, sekarang Mas Roni kan punya pengalaman kerja di studio lokal Indonesia.
Lalu juga masuk ke studio lokal di Singapura. Kemudian juga masuk sekarang ke studio internasional begitulah ya.
Di Singapura juga dan terlibat di banyak proyek film besar.
Jadi punya pengalaman yang bervariasi ini.
Melihat bagaimana industri animasi di Indonesia.
Kalau kita lihat kan film-film animasi di Indonesia kayaknya masih jauh sekali ya.
Dari standar yang bisa kita nikmati secara luar biasa seperti film-film di Hollywood gitu.
Sebetulnya apa sih masalahnya? Apakah orangnya ataukah teknologinya yang kita tidak ada?
Tidak support atau mungkin memang tidak ada dukungan juga dari environment yang ada di Indonesia?
Hmm.
Kalau untuk spesifik menjawab pertanyaan itu saya kurang.
Cuman kalau kita melihat dari luar, pertama industri animasi selain di Indonesia itu memang sudah dilakukan lumayan panjang gitu.
Jadi for apa?
Sama seperti hal lain.
Cuman kalau saya personal ngelihatnya dari sejak saat saya mulai kerja di Batam itu sampai ke sekarang.
Itu saya melihat ada perkembangan yang lumayan positif dan mengarah ke ya sesuatu yang lebih baik gitu.
Jadi harus terus belajar juga.
untuk kita dan juga untuk para animator indonesia
Yang penting terus terus belajar dan aware kalau kita harus mengembangkan diri sih.
Optimis lah ya animasi Indonesia bisa juga.
Karena kan film horor kita kan sekarang sudah masuk tuh ya.
tidak genre genre film yang lainnya ya
Animasinya kan keren juga tuh.
Di Avengers selanjutnya ikut juga gak?
Oh, belum tahu.
Oh, belum tahu ya.
Tapi ada lah ya.
Mas Roni, terima kasih banyak, Mas.
Pagi ini sudah ngobrol bersama kita.
Semoga ini juga menginspirasi ya buat banyak animator asal Indonesia bahwa nggak ada batasan untuk bermimpi.
Pada akhirnya ketika Anda bermimpi dan juga terus mengembangkan diri, bisa mencapai sebuah karya yang besar.